Dekat situ. Ah, gak mau ah. Aduh, sorry aja deh, kita nggak mau, nggak ada waktu. Lagi pula kita bukan
Kita ini nggak bisa diajak seenaknya.
Waktu itu aja dia ngerayu-rayu kita mau ngajakin tidur. Iya. Terus Ini Belanda.
Cakep ya, cakep ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Sana bubar, bubar.
Saya mau belajar ngaji.
Fatir benar-benar ganteng.
Kamu membuat semangat hidupku kembali.
Dan kamu telah menghilangkan semua kesedihanku.
Mari semua dansa denganku.
Dekap aku dan hanyutkanku.
Dengan irama yang menggoda.
Melepaskan hasrat dirimu.
Kayaknya seneng banget.
Di saat karir kita lagi terancam.
terus di saat
terus di saat
Di saat.
Kita juga baru aja kehilangan Bram.
hidup ini hanya sekali
Wi, hidup ini hanya sekali.
Dan kita tidak boleh hanya melewatkannya dengan kesedihan.
Ingat kan waktu pertama kali kita ketemu Bram?
Hidup kita jadi berubah.
Dari yang tadinya sedih jadi bahagia banget.
Dan sekarang ini kita membutuhkan itu.
Kalau gue.
Terus terang aja sih.
Udah ada pengganti.
Gue juga udah punya.
Tapi pasti nggak seganteng Fatir gue.
Kuda-kuda. Bagus.
Assalamualaikum.

Halo.
Biasalah Mas ya, single mom.
Tugasnya jadi double.
Bang. Bisa jadi ibu, kadang-kadang jadi ayah.
Mas, saya ada perlu dikit.

Saya kan lagi ini nih, Mbak.
Ini gimana?
Aduh, gimana ya ngomongnya jadi nggak enak.
Ini kan omongannya orang gede.
Jadi saya agak-agak.
Pinginnya ya berdua-duaan aja.
Secara kan kita pengen ya.
Mengenal, saling mengenal jauh lebih.
Oh iya, selain mengajar mengaji.
Mas Fatin tuh ngapain aja sih?
Yang menggoda.
Mau makan malam di restoran kesukaan aku?
Terima kasih aku deh.
Karena kan kamu udah nyelamatin aku.
Saya nggak biasa makan di restoran.
Makan di rumah saya aja.
Karena kan hobiku juga masak.
Alhamdulillah kalau gitu kebetulan deh. Yuk.
Mataku kelilipan.
Mataku kelilipan tiupin.
Kamu kencengan tiupnya.
Makanannya enak kan?
Baru pertama kali masak ya?
Selesai juga.
Oke. Memikirkan dia.
Lihat tuh.
Takutnya dia ngajakin kita yang enggak-enggak.
Gue benci deh orang-orang kayak gitu.
Bentar. Kalian berdua.
Gampangan.
Kita ini nggak bisa diajak seenaknya begitu aja. Iya, tapi
Mendingan tidur sama kucing ketahuan, iya nggak?
Ya, lu boleh ngomong gitu.
Tapi bapak itu kapan saja bisa nutup perusahaan saya ini.
Kerja kalian benar-benar profesional.
Kita mau duduk.
Asalkan Bapak nggak macem-macem seperti waktu itu.
Ya enggak lah.
Justru saya mau minta maaf kepada kalian bertiga.